Aksi balap liar kembali terjadi di wilayah Kecamatan Baleendah, Kabupaten Bandung.
Namun, aksi balapan itu langsung dibubarkan oleh petugas kepolisian sektor Bale Endah.
Para pelaku balap liar pun langsung lari kocar-kacir menghindari kejaran polisi.
Minggu petang, aksi kejar-kejaran antara polisi dengan para pelaku balapan liar.
Terjadi di Jalan Raya Jaksa Naranata, Baleendah, Kabupaten Bandung, Jawa Barat.
Aksi balap liar ini kerap terjadi setiap bulan Ramadan.
Para pelaku balap liar pun langsung kabur kocar kacir menghindari kejaran polisi.
Balap liar di kawasan ini meresahkan warga sekitar karena bersuara bising.
Dan kerap terjadi kecelakaan hingga membawa korban jiwa.
Meski kerap dirazia, namun balap liar di kawasan ini tetap saja terjadi.
Polisi menyita sejumlah barang bukti berupa sepeda motor yang digunakan balap liar.
Dan memanggil orang tua para pelaku untuk menulis surat pernyataan.
Chandra Febriana, Kabupaten Bandung.